Visi misi Indonesia Menang dan gagasan gemilang Adil Makmur bersama Prabowo Sandi.
Dari Presiden Republik Indonesia 2019-2024, insya Allah.
Mari kita sambut Bapak Haji Prabowo Subianto.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.
Yang saya hormati tokoh-tokoh bangsa yang hadir pada malam hari ini. Mentor saya, senior saya, guru saya, Presiden Republik Indonesia yang ke-6, Jenderal TNI Profesor Dr. Susilo Bambang Yudhoyono. Yang saya hormati Bapak Reformasi, guru saya juga, mentor saya juga, Profesor Dr. Haji Muhammad Amien Rais.
Ketua MPR RI, Ketua PAN Dr. Zulkifli Hasan.
Ketua Dewan Syuro Partai PKS, Partai Keadilan Sejahtera.
Ustadz Dr. Salim Segaf Al-Jufri yang saya hormati.
Ketua Umum PKS Dr. Muhammad Sohibul Iman.
Para pemuka agama.
Tokoh masyarakat, tokoh-tokoh bangsa.
Dan yang saya banggakan,
DPRD RI yang hadir.
Malam hari ini.
Sebagai wakil rakyat,
Para duta besar.
Yang berkenan memberi kehormatan.
Kepada kita malam hari ini.
Dan terutama saudara-saudaraku.
Sebangsa dan setanah air.
Di mana pun engkau berada.
Pada malam hari ini.
Sandiaga Salahuddin Uno.
Mengucapkan terima kasih.
Bahwa pada malam hari ini.
Saudara-saudara telah meluangkan.
Waktu untuk datang.
Menyampaikan apa yang menjadi.
Visi dan misi kami.
Dan Sandiaga Salahuddin Uno.
Dengan membacakan sebuah sajak.
Sajak yang dapat menggambarkan.
Mengapa kita berkumpul?
Di malam hari ini.
Di tempat yang baik ini.
Sajak ini diketemukan di kantong baju.
Seorang perwira muda.
Yang gugur dalam pertempuran.
Di Banten pada tahun 1900.

Kita tidak sendirian.
Bergantung kepada kita.
bergantung kepada kita
rakyat yang tak pernah kita kenal
Rakyat yang tak pernah kita kenal.
Rakyat yang mungkin.
Tak akan pernah kita kenal.
Apa yang kita lakukan sekarang.
Akan menentukan.
Apa yang terjadi kepada mereka?
Malam ini ribuan sahabat-sahabat.
Dan pendukung kita berkumpul.
Di tempat yang baik ini.
Dan juga mungkin puluhan juta rakyat kita.
Terhubung ke ruangan ini.
Dengan teknologi komunikasi.
Karena 92 malam lagi kita akan bersama-sama menentukan masa depan bangsa Indonesia.
Karena sesungguhnya pemilihan umum ini bukan pemilihan umumnya Prabowo Subianto.
Bukan pemilihan umumnya Sandiaga Uno, tetapi adalah pemilihan umum bagi seluruh bangsa Indonesia.
Karena itu, kemenangan yang dapat kita rebut pada tanggal 17 April 2019 yang akan datang.
Bukan kemenangan Prabowo, bukan kemenangan Sandiaga Uno, tapi kemenangan bangsa dan rakyat Indonesia.
Atas dasar keyakinan ini, kami ingin agar seluruh masyarakat Indonesia mengerti betul.
Apa yang akan kami perjuangkan selama 5 tahun mendatang?
Jika kami dan partai-partai politik yang tergabung dalam Koalisi Indonesia Adil Makmur.
Mendapat mandat dari rakyat pada pemilihan umum.

Kami juga ingin menyampaikan kepada saudara apa-apa yang menjadi kegusaran kami.
Apa-apa yang mendorong kami untuk terus berjuang dan terus berada di dalam kancah politik.
Dan menawarkan diri kami untuk memimpin dan membela negara kesatuan Republik Indonesia. Saudara-saudara sekalian, beberapa waktu
Seperti ini. Menjadi bangsa yang kalah sebelum keluar dari kandungan ibu. Negara yang terus
Dolar di Republik Rakyat Tiongkok setelah 10 tahun mereka.
Vietnam 1 dolar.
Apakah ini negara yang kita inginkan?
Negara yang utang untuk bayar gaji.
Negara yang membiarkan.
Pembawa bendera Indonesia.
Yang lahir dalam perang kemerdekaan kita.
Sekarang dalam keadaan.
Kalau bisa dibilang ya.
Yang menopang pembangunan Indonesia selama dasawarsa-dasawarsa yang lalu.
Kebanggaan kita semua.
Panutan negara-negara berkembang.
Mereka belajar dari kita.
Sekarang juga dalam keadaan sulit.
PLN Gerakan.
Atau steel.
Kebanggaan kita dulu dibangun oleh Bung Karno.
Diselesaikan oleh Pak Harto.
Sekarang juga hutangnya mengerikan.
Saudara-saudara, kalau ada BUMN yang untung.
Untungnya pun tak seberapa.
Negara di mana ada warga negaranya.
Ada anak-anak yang tinggal hanya 5.
Jam dari Istana Negara.
Tidak mampu berangkat sekolah.
Karena sudah 2 hari tidak makan.
Negara yang beberapa waktu yang lalu panik.
Karena puluhan anak-anak di Kabupaten Asmat.
Meninggal dunia karena kelaparan.
Dan pejabat-pejabat pemerintahnya tidak hadir.
Untuk membantu mereka.
Inilah keadaan dan kondisi yang saya sebut.
Rakyatnya masih banyak yang terlantar dan miskin.
Kalau kita tidak hati-hati.
Kalau kita tidak waspada.
Kalau kita tidak berubah.
Kalau kita tidak bertindak.
Dengan segera dan dengan berani.
Situasi ini akan terus berlanjut ke arah
Yang lebih buruk lagi.
Kami, saya bersama Sandiaga Uno.
Didukung oleh partai-partai koalisi.
Indonesia adil makmur.
Didukung oleh pejuang-pejuang.
Para purnawirawan pejuang.
Yang begitu banyak.
Didukung oleh tokoh-tokoh pekerja buruh.
Didukung oleh ulama-ulama besar.
Didukung oleh emak-emak Indonesia.
Didukung oleh guru-guru, dokter-dokter.
Merdeka. Dalam negara yang begini kaya.
Negara yang sudah 73 tahun merdeka.
Kalau ada rakyat yang lapar.
Kalau ada rakyat yang menggantung diri karena putus asa.
Ini adalah penghinaan kepada pendiri-pendiri bangsa kita.
Dan saya katakan ini adalah penghinaan kepada rakyat Indonesia.
Saudara-saudara sekalian, ada.
Ada yang mengatakan, jangan pesimis.
Indonesia katanya akan bertahan 1000 tahun lagi.
Apakah negara yang tidak mampu membayar rumah sakit?
Tidak mampu menjamin makan untuk rakyatnya.
Tidak membela petani, nelayan, dan pekerjanya.
Yang tentaranya tidak kuat.
Bisa bertahan 1000 tahun.
Jangan-jangan 10 tahun saja sudah setengah mati kita.
Apakah negara yang cadangan bahan bakarnya
Hanya bisa bertahan 20 hari.
Cadangan berasnya juga hanya bisa bertahan 3 minggu.
Saudara-saudara.
Apakah ini negara yang kuat?
Apa ini negara yang bisa langgeng?
Pemerintah yang sekarang saja.
Mengatakan kalau Indonesia.
Terpaksa perang hari ini.
Kita hanya bisa bertahan 3 hari.
Karena peluru hanya 3 hari.
Bukan saya yang sampaikan itu.
Menteri Pertahanan Republik Indonesia.
Dari pemerintah sekarang sendiri yang mengatakan.
Karena beliau juga seorang patriot.
Beliau ingin hal ini diketahui.
Oleh rakyat Indonesia.
Persaingan antara bangsa itu begitu keras.
Sejarah peradaban manusia ribuan tahun itu keras.
Tiap bangsa punya masalahnya sendiri.
Tiap bangsa butuh sumber alam.
Tiap bangsa punya kesulitan-kesulitan mereka sendiri.
Jangan kita pernah mengira.
Bahwa kita boleh tergantung kepada bangsa lain.
Jangan pernah kita berharap.
Bangsa lain akan baik hati.
Rumus yang terkenal.
Dari seorang ahli sejarah Yunani.
Kurang lebih 50 tahun sebelum Masehi.
Dalam bahasa Inggris.
Dalam bahasa Indonesia artinya adalah.
Yang kuat akan berbuat apa yang dia mampu berbuat.
Yang lemah akan menderita apa yang dia harus menderita.
Ini pelajaran yang diajarkan di semua lembaga kajian strategis di seluruh dunia.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Indonesia harus kuat.
Indonesia harus kokoh.
Indonesia harus bisa berdiri di atas kaki kita sendiri.
Saya telah sampaikan mengapa saya dan Sandiaga Salahuddin Uno.
Dan partai-partai yang mengusung dan mendukung kami maju.
Dalam pemilihan umum tahun ini.
Saya selanjutnya akan menyampaikan apa yang akan kami lakukan.
Strategi apa yang kami akan gunakan?
Jika kami mendapat mandat untuk memimpin Indonesia 5 tahun ke depan.
Saya juga akan menyampaikan harapan kami.
Apa yang kami harapkan dari seluruh rakyat Indonesia?
Untuk mewujudkan bersama.
Apa-apa yang menjadi cita-cita kita bersama.
Saudara-saudaraku sebangsa dan setanah air.
Di mana pun engkau berada malam hari ini.
Apa yang harus kita lakukan?
Dan apa yang akan kita lakukan bersama.
Bila mendapat mandat.
Adalah reorientasi pembangunan.
sampai ketika kita mendapatkan nusantara
Pengelolaan Republik Indonesia.
Reorientasi adalah untuk merubah arah.
Dari arah yang tidak benar ke arah yang benar.
Yang membela kepentingan bangsa Indonesia.
Dan pengelolaan Republik Indonesia.
Diperlukan karena bangsa yang kokoh hanya bisa diwujudkan jika negara tersebut bisa, pertama,
Swasembada pangan. Kita harus mampu untuk mengatur sehingga rakyat kita bisa produksi.
Pangannya sendiri dan seluruh rakyat Indonesia bisa makan dengan baik di seluruh Nusantara.
Tidak ada yang boleh kelaparan di Republik Indonesia yang kita cintai ini.
Yang kedua, negara hanya bisa kokoh kalau kita swasembada energi, swasembada bahan bakar.
Kita harus menghasilkan bahan bakar energi dari dalam negeri sendiri.
Padahal, saudara-saudara sekalian, padahal pemerintah sendiri meramalkan tidak lama lagi.
Yang kita lakukan sedini mungkin.
Yang ketiga, kita harus swasembada air bersih.
PBB, Perserikatan Bangsa-Bangsa meramalkan bahwa dalam 2025 seluruh bumi akan mengalami krisis air.
Sekarang saja di Nusantara ini sudah banyak daerah kita yang kesulitan air bersih.
Di Sragen, 1 jam dari kota Solo, rakyat kesulitan air.
Mereka menyampaikan kepada saya, Pak, ya, tim kita di situ.
Nggak usah kirim kaos, nggak usah kirim baliho, nggak usah kirim spanduk.
Tolong kirim tangki-tangki air.
Yang keempat, negara yang kokoh harus memiliki lembaga-lembaga pemerintahan yang kuat.
Yang bersih, yang berintegritas.
Kita perlu hakim-hakim yang unggul dan jujur.
Kita perlu jaksa-jaksa.

Kita perlu polisi-polisi yang unggul dan jujur.
Kita perlu intelligence yang unggul dan setia kepada bangsa dan rakyat.
Itu ngintelin musuh negara, jangan intelin. Jangan intelin mantan.

Kita. Jangan intelin mantan Panglima TNI. Jangan intelin ulama-ulama besar.
Kita. Kalau mau intelin mantan Pangkostrad, nggak apa-apa. Yang kelima, negara.
Kokoh membutuhkan angkatan perang yang unggul. Tentara yang
Kuat, tapi tentara rakyat yang setia kepada
Rakyat dan bangsa Indonesia. Tentara yang tidak akan kalah dengan tentara.
Tentara terbaik di dunia. Bukan karena kita mau gagah-gagahan, tidak.
Kita ingin bersahabat dengan semua negara.
Kami menganut, pemerintah kami akan menganut, kami akan teruskan.
Contoh pendahulu senior kami yang telah berhasil memimpin negara ini 10 tahun.
Presiden Susilo Bambang Yudhoyono mengajarkan kepada kami.
Seribu kawan terlalu sedikit, satu lawan.
Tapi kalau kita lemah, biasanya kita diinjek-injek.
Saudara-saudara sekalian. Saudara-saudaraku, visi misi kami beri nama.
Visi misi Indonesia menang.
Indonesia harus menang.
Kita tidak boleh jadi bangsa yang kalah.
Kita tidak boleh menjadi bangsa yang minta-minta.
Kita tidak mau jadi bangsa yang utang, utang, utang.
Kita tidak mau jadi bangsa yang tidak mampu membela rakyat.
Sendiri.
Untuk mewujudkan Indonesia menang, kita akan menjalankan strategi khusus.
Yang saya beri nama strategi dorongan besar.
Kita tidak mau kerja.
Dan tidak boleh bekerja dan tidak bisa bekerja setengah-setengah.
Kita harus bekerja dengan keras.
Strategi ini harus dapat mewujudkan tadi yang kita sebut.

membangun lembaga lembaga pemerintah yang kuat
dan memiliki pertahanan yang kuat
Ada energi.
dan memiliki pertahanan yang kuat
dan memiliki pertahanan yang kuat
Membangun.
dan memiliki pertahanan yang kuat
Pemerintah yang kuat.
Dan memiliki pertahanan yang kokoh.
Yang bisa melindungi segenap tumpah darah Indonesia.
Untuk mencapai itu semua, kami menggariskan 5 fokus utama program kerja nasional.
Lima fokus solusi pemecahan persoalan bangsa.
Yang pertama adalah mewujudkan ekonomi yang mengutamakan rakyat.
Ekonomi untuk rakyat, bukan rakyat untuk ekonomi.
Yang mengutamakan rakyat harus ekonomi yang adil.
Ekonomi yang bisa memberi kesejahteraan, kemakmuran kepada seluruh rakyat Indonesia.
Bukan segelintir orang saja.
Memakmurkan semua orang Indonesia.
Tapi kita juga harus menjaga lingkungan kita.
Kita harus jaga sungai-sungai kita.
Tanah air kita harus bisa digunakan oleh anak-anak kita.
Dan bahkan cicit-cicit kita.
Puluhan generasi ke depan.
Dalam hal ini.
Kami juga bertekad.
Dan kami yakin.
Kami mampu menciptakan lapangan pekerjaan untuk rakyat kita.
Dan kita yakin.
Kita dapat meningkatkan daya beli rakyat, daya beli masyarakat.
Helikopter, produk-produk canggih berteknologi tinggi.
Saya bertanya, mampu atau tidak kita teruskan apa yang dulu pernah kita berhasil lakukan?
Saya yakin kalian juga akan setuju dengan saya.
Kita harus bikin mobil benar-benar produk Indonesia.
Di luar teks.
Kita harus mampu bikin kapal-kapal niaga, kapal-kapal angkut, kereta.
Saudara sekalian, apakah kita mampu?
Kita mampu dan kita harus dan kita akan lakukan hal itu.
Sekarang banyak pakar-pakar mengatakan di Indonesia ini.
Kalau negara lain sedang bangkit.
kita harus bangkit
Republik Rakyat Tiongkok berhasil menghilangkan kemiskinan.
Dalam 40 tahun mereka menghilangkan kemiskinan.
Tapi.
Tapi
Tapi para pakar mengatakan di Indonesia sedang terjadi deindustrialisasi.
Ini akan kita robah.
Kita akan meneruskan industrialisasi di Republik Indonesia.
Sebagai pejuang, saya selalu menganjurkan kita harus belajar dari bangsa-bangsa.
Yang lebih berhasil dari kita. Mari kita belajar dari Tiongkok, kita belajar dari India, kita belajar.
Dari Vietnam, kita belajar dari Korea Selatan, kita belajar dari negara-negara yang berhasil. Jangan kita
Puas dengan kelakuan-kelakuan elit kita sendiri di sini. Saudara-saudara, kita harus tetap terbuka.
Kepada sahabat-sahabat kita di luar negeri, tapi kita juga akan pastikan perusahaan-perusahaan.
Krakatau Steel, Pertamina, Garuda, PLN, PGN, dan PTPN, PTPN tidak boleh hancur, tidak boleh rugi.
Kita akan terbuka kepada bangsa lain. Kita ingin belajar dari bangsa lain. Kita ingin
Bersahabat dengan bangsa lain, kita ingin bermitra kepada bangsa lain, tapi kita tidak boleh lagi.
Berada di piramida yang paling bawah. Kami, kita, saudara-saudara sekalian, juga menginginkan.
Anak-anak Indonesia menjadi pilot, menjadi ahli hukum, menjadi dokter, menjadi pengusaha.
Ibu-ibu, emak-emak, bapak-bapak di mana pun.
Bermimpi, kalian berdoa bahwa anakmu hidup lebih baik dari kamu.
Betul atau tidak?
Saya yakin tiap malam emak-emak sebelum tidur yang dipikirkan.
Yang dipikirkan adalah anak-anakmu. Yang dipikirkan emak-emak adalah anak-anaknya.
Yang dipikirkan oleh bapak-bapak adalah bisa bayar utang atau tidak.
Saudara-saudara sekalian, semua pekerjaan yang halal adalah mulia. Tetapi anaknya orang miskin.
Harus punya kesempatan untuk menjadi dokter, untuk kalau perlu menjadi jenderal sekalipun.
Kami akan berjuang untuk menghentikan kebocoran uang ke luar negeri.
Dengan menerapkan kebijakan-kebijakan yang tepat dan adil bagi seluruh rakyat Indonesia. Kita ingin.
Para pengusaha kita juga berhasil. Kita akan menjaga iklim usaha untuk
Para pengusaha kita. Tapi para pengusaha kita harus kerjasama dengan kita. Kita harus.
Bekerja dan berjuang untuk para pekerja, para petani, para nelayan, orang-orang yang berada di
Kami akan terus berdayakan dan beri insentif kepada usaha menengah dan kecil.
Kami akan pastikan setiap desa di Indonesia menerima dana desa 1 miliar per desa per tahun.
Itu perjuangan kami dulu dan harus langsung ke desa.
Dan para pimpinan di pedesaan harus diberdayakan, harus dibantu.
Jangan diintimidasi, jangan ditakut-takuti, jangan diperes.
Kami akan berikan subsidi dan program bantuan sosial untuk lapis terbawah yang membutuhkan.
Untuk memastikan semua warga.
Indonesia mampu memenuhi kebutuhan pokoknya.
Kami akan membangun infrastruktur yang tepat sasaran.
Yang bermanfaat bagi semua golongan masyarakat.
Dan kami tidak akan mengizinkan penggelembungan proyek-proyek dan nilai-nilai proyek tersebut.
Infrastruktur tidak boleh jadi bancaan kelompok-kelompok tertentu.
Kami akan pastikan bahwa utang pemerintah tidak terus membengkak.
Apalagi membahayakan keadaan keuangan negara.
Kami akan ubah jutaan hektar hutan yang sudah rusak.
Menjadi hutan produktif untuk produksi pangan dan energi.
Yang saya sebut tadi, saudara-saudara sekalian.
Dengan hutan yang rusak kita robah jadi hutan produktif.
Produksi pangan dan energi kita mampu swasembada pangan.
Dan swasembada bahan bakar, saudara.
Dan membuka lapangan pekerjaan untuk rakyat kita.
Kami mempunyai cita-cita, insya Allah akan membangun bank tani dan nelayan.
Untuk membantu petani dan nelayan kita mendapat akses terhadap modal dan teknologi.
Bagi saudara-saudara yang bertaruh nyawa di jalanan sebagai pekerja angkutan.
Kami akan memberi kepastian hukum.
Untuk para pengemudi ojol.
Dengan tarif minimal yang menguntungkan baik pengusaha maupun para pekerja.
Akan bekerja, akan berjuang agar semua prajurit TNI.
Semua anggota kepolisian dan petugas-petugas pemerintah di daerah-daerah terpencil.
Di daerah-daerah yang susah diperhatikan kehidupan dan penghasilan mereka.
Kita berniat memperbaiki gaji-gaji hakim, jaksa, polisi.
Bila perlu berkali-kali lipat gaji mereka.
Karena hakim, jaksa, dan polisi yang baik itu sangat vital.
Bagi pemerintah Republik Indonesia.
Fokus kedua adalah meningkatkan kualitas hidup dan kesejahteraan sosial.
Kami akan perangi kemiskinan.
Kami akan perangi kemiskinan sampai ke akar-akarnya.
Kita akan tingkatkan layanan kesehatan dan tingkatkan kualitas pendidikan.
Pekerja-pekerja di bidang kesehatan dan pendidikan harus dihormati kualitas hidupnya.
Guru-guru kita, termasuk dan terutama guru-guru honorer.
Harus kita perbaiki kemampuan profesionalnya dan juga kualitas hidupnya.
Dengan program-program sosial yang tepat, kita harus menyiapkan beasiswa untuk siswa-siswa terbaik kita.
Untuk atlet-atlet terbaik kita.
Juga untuk santri-santri kita.
Kami yakin dengan bantuan-bantuan yang terarah ini, targeted affirmative action.
Kita akan mengurangi jarak.
Antara orang kaya dan orang miskin di Republik Indonesia.
Kami akan perbaiki tata kelola BPJS dan jaringan sosial lainnya.
Untuk mencegah defisit dan meningkatkan layanan kesehatan yang berkualitas.
Dokter-dokter kita harus dapat penghasilan yang layak.
Sekarang banyak dokter-dokter kita gajinya lebih kecil dari tukang jaga parkir mobil.
Kami juga harus perkuat program keluarga berencana.
Agar Indonesia terhindar dari ancaman ledakan penduduk.
Sehingga kita tidak jalan di tempat.
Kami akan berjuang.
Untuk menyediakan susu gratis untuk semua anak-anak sekolah Indonesia.
Kami juga akan membangun.
Sebuah lembaga tabung haji.
Dan meringankan beban mereka.
Yang ingin menunaikan ibadah haji dan umroh.
Dengan pemerintah Arab Saudi.
Untuk membangun gedung-gedung asrama-asrama.
Milik Indonesia sendiri.
Sehingga kebutuhan biaya.
Naik haji dan umroh.
Akan terjangkau oleh seluruh rakyat Indonesia.
Memastikan dan meyakinkan.
Keadilan dan hukum.
Dijalankan dengan sebaik-baiknya.
Untuk menjamin demokrasi.
Kami akan menjamin.
Dalam undang-undang dasar kita.
Dan mengeluarkan pendapat.
Yang bisa saja.
Pendapat dengan pemerintah.
Akan menerima kritik.
Agar kita tidak salah jalan.
Jalannya pemerintah Republik Indonesia.
Pemerintah Republik Indonesia.
Harus
Melayani.
Tidak boleh pemerintah.
Bahwa semua pemuka agama.
Dari semua agama.
Ini menjadi sangat penting.
Dalam bangsa Indonesia.
Dalam sejarah kita.
Dalam.
Perjuangan kemerdekaan kita.
Republik Indonesia memang.
Dikumandangkan di Jakarta.
Tapi kemerdekaan kita.
Di Jawa Timur.
Yang puncaknya adalah.
Oleh rakyat Jawa Timur.
Dan rakyat Indonesia.
Yang ada di Surabaya.
Para ulama-ulama besar.
Dan saya katakan kepada kalian,
Kami diangkat sumpah.
Untuk membela Pancasila.
Dan Undang-Undang Dasar 45.
Kami di asrama.
Dengan semua suku.
Dengan semua agama.
Komandan kami adalah.
pernah orang katolik
Pernah orang Katolik.
Pernah orang Kristen.
Pernah orang Hindu.
Tidak ada masalah.
Tidak mungkin saya akan mau.
Atau tidak melindungi.
Islam di Indonesia adalah
Amin.
Melindungi semuanya.
Jadi janganlah coba-coba.
Satu kaum atau satu kelompok.
Tolong, ini penting.
Bagi semua kalangan ya.
Kalau dengar takbir,
Kalau dengar.
kita berpikir tentang allah
Ada yang persoalkan.
Itu bukan mengancam siapa-siapa.
Itu memuliakan Tuhan yang kita cintai.
Tuhan Maha Besar.
Di semua agama juga ada begitu.
Saudara yang Nasrani.
Saya tidak tahu di Hindu atau di Buddha.
Tidak berarti kita ekstrim atau fanatik.
Kami juga akan pastikan.
Tidak boleh ada organisasi.
Yang sudah taat kepada Pancasila.
Dan Undang-Undang Dasar.
Yang terus-menerus distigma.
Dan dihakimi tanpa pengadilan.
Kami akan pastikan hukum di negeri ini.
Tidak pandang bulu.
Dan tidak tebang pilih.
Keadilan harus untuk semua.
Bukan hanya untuk mereka yang kuat.
Dan punya uang.
Untuk memberantas korupsi.
Sampai ke akar-akarnya.
Kami akan perkuat KPK.
Kejaksaan dan kehakiman.
Kami akan pastikan tidak akan ada intervensi.
Dan politisasi penegakan hukum.
Dan pemberantasan korupsi di tanah air.
Kami juga akan tingkatkan akuntabilitas.
Dan transparansi pengelolaan keuangan negara.
Dari pusat sampai daerah.
Fokus keempat adalah.
Menjadikan Indonesia rumah yang aman.
Untuk seluruh rakyat Indonesia.
Keamanan nasional dan kedaulatan.
NKRI adalah prasyarat untuk pembangunan.
Kemajuan dan kemakmuran.
Untuk itu kami akan pastikan.
TNI akan menjadi angkatan pertahanan.
Dan dihormati oleh.
Tentara yang kuat bukan menakut-nakuti.
Tentara yang kuat.
Adalah menjamin kedaulatan bangsa Indonesia.
Kami juga ingin meningkatkan kemampuan kepolisian.
Agar mampu menjadi polisi yang unggul.
Yang mampu mengatasi semua bentuk kejahatan-kejahatan baru.
Seperti cybercrime, human trafficking, international drug, money laundering, dan sebagainya.
Kami juga akan tingkatkan kemampuan negara dalam melakukan pencegahan, deteksi dini, penanganan cepat terhadap bencana alam.
Karena memang kita hidupnya di alam yang penuh dengan ancaman bencana alam.
Saudara-saudara sekalian, yang terakhir, fokus kelima.
Adalah penguatan.
Karakter dan kepribadian bangsa.
Kami percaya bahwa hal ini penting untuk bisa menghasilkan karakter, watak, dan kepribadian Indonesia menang.
Agar sebuah bangsa dapat merdeka, berdaulat, makmur dan menang.
Harus melalui proses nation building dan.
Character building, saudara-saudara sekalian.
Karena itu, bersamaan malam hari ini dengan visi misi Indonesia Menang.
Dan dengan buku Paradoks Indonesia, kami juga luncurkan buku Indonesia Menang.
Kami ingin menanamkan dan menjalankan sikap-sikap dan filosofi terbaik.
Baik.
Dari luhur bangsa Indonesia.
Sikap pendekar yang tidak mengenal menyerah.
Sikap Sabdo Palito Ratu yang selalu tepat ucapan dan tidak akan ingkar janji.
Yang artinya akan mendahulukan kepentingan yang besar.
Bukan kepentingan pribadi atau keluarga atau golongan.
Sikap agar pemimpin bekerja untuk rakyat, agar wong cilik iso gemuyu.
Sikap percaya kepada kekuatan sendiri.
Sikap berdiri di atas kaki kita sendiri.
Jangan mau jadi bangsa minta-minta.
Bangsa berlutut kepada bangsa lain.
Bangsa yang tidak membela rakyatnya sendiri.
Tidak membela petaninya sendiri.
Tidak membela nelayannya sendiri.
Tidak membela guru-gurunya.
Tidak membela dokter-dokternya.
Tidak membela para medis-para medisnya.
Lebih baik mati.
Daripada dijajah kembali.
Pendahulu-pendahulu kita, orang tua kita.
Yang mengajarkan kepada kita lebih baik hujan batu di negeri sendiri.
Daripada hujan emas di negara orang.
Tapi kita sekarang juga harus pinter.
Kalau ada emas di negeri kita, ya harus kita kuasai.
Kita harus wujudkan keamanan untuk semua.
Keadilan untuk semua.
Kemakmuran untuk semua.
Bukan keamanan hanya untuk orang kaya.
Bukan keadilan hanya untuk orang yang bisa bayar.
Seperti apa yang pernah disampaikan oleh Bung Karno.
Saya harus selipkan di sini.
Bung Karno adalah milik kita semua.
Bukan milik satu golongan.
Di sini ada putri proklamator kita.
Tapi juga anak ideologis Bung Karno.
Jadi luar biasa koalisi Indonesia Adil Makmur ini.
Ada anaknya Pak Harto.
Ada mantunya Sarwo Edi.
Ada cucunya mereka ada di sini.
Cucunya Sarweni di sini.
Yang dulu, maaf ya, agak berseberangan dengan Bung Karno.
Tapi sekarang mereka duduk suatu baris.
Ada Amien Rais.
Bisa duduk dekat Mbak Titi sekarang ini.
Yang suka bikin gaduh dulu.
Sekarang sudah bijak.
Tapi tetap hatinya revolusioner. Saudara-saudara, saya ingin kutip kata-kata Bung Karno pada sidang Badan Penyelidik Usaha
Persiapan kemerdekaan Indonesia 1 Juni 1945. Bung Karno mengatakan, kita hendak mendirikan suatu negara untuk semua, bukan buat satu orang, bukan buat satu golongan, bukan untuk bangsawan, bukan untuk orang kaya, tapi untuk semua. Beliau lanjut mengatakan, negeri ini, Republik Indonesia, bukan milik satu golongan, bukan milik satu agama, bukan milik satu kelompok etnis, bukan juga milik suatu adat istiadat tertentu, tapi milik kita semua dari Sabang sampai Merauke. Saudara-saudara sebangsa dan setanah air, ada yang pasti akan bertanya kepada saya dan Pak Sandi dan tim kami. Apa program Bapak ini tidak terlalu ambisius? Apa Bapak yakin bisa menjalankan semua ini? Saya jawab,
Kali lebih besar dari Singapura. Kalau kita tidak melakukan hal-hal yang berarti sekarang, kalau kita tidak berani melakukan transformasi yang besar hari ini, kita bisa terjebak dalam keadaan yang mengkhawatirkan Indonesia di saat-saat yang akan datang.
Bahkan kajian-kajian strategis dari bangsa-bangsa lain mengatakan mungkin saja Indonesia bubar sebagai sebuah negara.
Kami Prabowo Subianto dan Sandiaga Salahuddin Uno minta mandat dari rakyat karena kami ingin menjamin hal itu tidak akan terjadi.
Kami ingin Republik Indonesia kekal, kuat, aman, adil, dan rakyatnya makmur.
Kita tidak boleh istirahat, kita tidak boleh lelah, kita tidak boleh istirahat sebelum rakyat kita semua aman, adil, dan makmur, saudara-saudara sekalian.
Untuk melaksanakan pekerjaan kita yang besar ini, kami bertekad akan menyusun barisan.
Putra putri terbaik bangsa Indonesia.
Kami tidak akan memandang latar belakang politiknya.
Kami tidak akan memandang etnis, agama.
Kami tidak akan melihat warna baju politiknya.
Kalau.
Insya Allah kami mendapat mandat, kami akan mengajak untuk bergabung dalam barisan ini, dalam pemerintahan ini.
Dari semua kalangan.
Kalau perlu dari partai-partai sekarang yang mungkin berseberangan dengan kita.
Saya yakin dalam barisan PDIP banyak patriot-patriot yang hebat.
Di dalam barisan golongan karya banyak patriot-patriot yang baik.
Dalam partai-partai yang lain juga begitu banyak orang-orang baik.
kita akan mengajaknya
Kita akan mengajak mereka semua bekerja untuk rakyat.
Jangan melihat ke belakang.
Saya minta pendukung kami jangan menghardik, jangan mengejek, semangat boleh, tapi jangan menghina orang lain.
Kami akan memilih putra-putri yang paling cerdas.
Tapi juga harus memiliki integritas, hati yang bersih.
Harus bekerja karena cinta kepada rakyat dan bangsa Indonesia.
Kami akan membangun barisan putra putri terbaik lintas identitas.
Barisan yang benar-benar Bhinneka Tunggal Ika, saudara-saudara sekalian.
Boleh kita berbeda, tapi kita satu tujuan.
Cinta kita kepada negara, bangsa, dan rakyat Indonesia.
Kita akan bangun barisan yang mampu mewujudkan cita-cita Indonesia menang.
Saudara-saudara sekalian, inilah pokok-pokok yang akan kami perjuangkan.
Insya Allah 17 April.
2019 yang akan datang.
Kita akan mendapat mandat dari rakyat Indonesia.
Saudara-saudara sekalian.
Kepercayaan rakyat Indonesia yang insya Allah kita akan terima, sehingga kita akan melakukan pekerjaan besar, tetapi kita akan menghormati prestasi pendahulu-pendahulu kita.
Kita akan melanjutkan apa yang mereka sudah bangun.
Karena hari ini adalah akibat hari kemarin.
Dan hari esok adalah akibat hari ini.
Jadi saudara-saudara, saya akan mengamankan dan melanjutkan hasil-hasil Bung Karno.
Hasil-hasil Presiden Soeharto.

Prestasi dan hasil-hasil Abdurrahman Wahid.
Hasil-hasil Presiden Ibu Megawati.
Prestasi dan hasil-hasil Presiden Susilo Bambang Yudhoyono.
Dan.
Dan saudara-saudara, bahkan hasil-hasil Presiden Joko Widodo itu sendiri.
Saudara-saudara, saya minta kearifan dan kebesaran hati saudara-saudara sekalian.
tidak saya minta keberadaan
Jangan kita terbawa emosi kita.
Kita harus akui Presiden Jokowi dan pemerintah ini juga banyak hasil untuk rakyat kita.
tidak saya minta keberadaan
tidak saya minta keberadaan
tidak saya minta keberadaan
tidak saya minta keberadaan
Terus.
tidak saya minta keberadaan
Saudara-saudara, kami butuh dukungan saudara-saudara.
Kami butuh kepercayaan saudara-saudara.
Sehingga kita bisa bersama-sama mewujudkan cita-cita kita semua.
Dalam agama Islam, dalam kitab suci.
11. Allah Subhanahu wa taala menyampaikan kepada kita bahwa Allah tidak akan mengubah nasib suatu kaum.
Manakala kaum itu tidak mau mengubah nasibnya sendiri.
Saudara-saudara sekalian, saya dan Sandiaga Salahuddin Uno kami.
Kami manusia biasa.
Kami ingin jadi alat, saudara-saudara sekalian, alat seluruh rakyat Indonesia.
Bersama-sama kita akan mencapai apa yang kita cita-citakan.
Saya ucapkan terima kasih kepada saudara-saudara sekalian yang telah mengorbankan waktu.
Untuk mendengarkan dan menyaksikan paparan visi misi kita.
Kepada saudara-saudara yang belum mendukung kami, setelah mendengar visi dan misi kami.
Mudah-mudahan saudara bergabung dengan perjuangan kami.
Tapi kalau saudara-saudara masih tidak percaya kepada kami,
Kami siap dialog dengan saudara-saudara sekalian.
Kami siap untuk meyakinkan saudara-saudara sekalian.
Tapi saya katakan di sini, kalau nanti saya dipilih bersama Sandiaga Uno.
Dengan Koalisi Indonesia Adil Makmur, kami akan bekerja untuk seluruh rakyat Indonesia.
Termasuk kepada mereka yang belum percaya kepada kami.
Terakhir, sebagai penutup, saya sebagai mantan prajurit.
Saya mau tutup pidato ini dengan menyampaikan pesan khusus kepada adik-adik saya.
Para perwira yang masih aktif, para pejabat di TNI, Polri, dan Intelligence.
Yang saat ini bertugas di seluruh penjuru Nusantara.
Saya bicara di sini memberi himbauan dan saran sebagai kakakmu, sebagai seniormu.
Marilah kita ingat sumpah kita adalah untuk membela seluruh rakyat Indonesia.
Kita harus bekerja untuk seluruh rakyat.
Rakyat kita mendambakan polisi sebagai Bhayangkari seluruh rakyat Indonesia.
Rakyat kita mendambakan polisi yang hebat, polisi yang unggul.
Polisi yang begitu tampil, semua segan, semua hormat, bukan semua takut.
Kita ingat, adik-adikku, ingat, kau dibesarkan oleh rakyat. Kau diberi, kita diberi makan oleh rakyat.
Kita diberi pakaian oleh rakyat, kita diberi pendidikan oleh rakyat, kita diberi karier oleh rakyat.
Bintang-bintang yang ada di pundak kita, bintang-bintang yang ada di pundakmu.
Itu dari rakyat, bukan dari orang perorangan.
Oleh karena itu, rakyat mendambakan kalian melindungi mereka. Kalian milik kita juga.
Setialah kepada bangsa dan negara, jangan kepada individu-individu.
Kita harus yakin rakyat Indonesia mendapatkan aparatnya berbuat yang terbaik untuk mereka.
Tidak ada kekuasaan di dunia yang bisa langgeng kalau tidak dicintai oleh rakyatnya sendiri.
Saudara-saudaraku sebangsa dan setanah air, di mana pun engkau berada.
Terima kasih perhatianmu.
Terima kasih dukunganmu.
Terima kasih waktu yang kau luangkan.
Kita percaya bahwa kita berada pada jalan yang benar.
Kita membela keadilan, kita membela kebenaran, kita membela kejujuran.
Kita yakin Tuhan yang Maha Besar, yang Maha Kuasa bersama kita.
Karena Tuhan selalu berada di pihak yang benar.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita sekalian.
Saudara-saudara, izinkanlah saya.
Sebagai anak bangsa yang beragama Islam.
Saya ingin mengumandangkan takbir Allah Akbar.
Bersama-sama kita Indonesia menang.
Bapak Sandiaga Uno untuk tetap berada di panggung.
Mohon berkenan Bapak Presiden. Kami beri Kesempatan.